Berikutnya, Saudara, di hari kedua Lebaran Presiden Joko Widodo mengajak cucu-cucunya berkunjung ke pusat perbelanjaan di Medan, Sumatera Utara.
Kedatangan Presiden Jokowi bersama sejumlah cucunya di salah satu mal di Medan Kamis malam langsung menyita perhatian pengunjung.
Para pengunjung mal terus mengikuti saat Jokowi menuju salah satu wahana permainan untuk menemani cucunya bermain.
Mereka mengaku senang bisa menyapa dan berfoto dengan presiden.
Presiden Jokowi kembali menjadi pusat perhatian saat melaksanakan sholat Jumat di Masjid Agung Medan di Jalan Diponegoro Jumat siang.
Kehadiran Jokowi langsung mendapat sambutan hangat jemaah.
Mereka berupaya mendekati presiden untuk bersalaman dan bersuah foto.
Jokowi juga sempat membagi-bagikan kaos kepada warga.
Keberadaan Jokowi di Medan dalam rangka acara kumpul bersama keluarga.

Kehadiran Jokowi di Medan juga disambut unjuk rasa oleh warga Pancur Batu Deli Serdang yang berdemonstrasi di depan hotel tempat Presiden Jokowi menginap.
Pengunjuk rasa berharap Presiden turun tangan membantu kasus hukum di Polrestabes Medan yang menyeret keluarga mereka.
Warga berunjuk rasa sambil membawa
Sejumlah spanduk berisi tuntutan.